Jang, kamu ngapain sih? Nanti kalau kamu ketabrak bagaimana? Tidak boleh kayak begitu.
Mau pada ke mana konvoy begitu, Kang Akum?
Ada orang naruh motor baru di depan pintu rumahnya Aceng atuh, Jang.
Minggir, minggir, minggir, minggir.
jangan kayak begitu lagi ya
Kenapa harus begitu, Kum?
Eh, nggak jadi.
Udah tua ya?
Apaan sih, Dang?
Udahlah, nggak usah pura-pura, ngapain-ngapain.
Kita semua tahu kamu dari rumah guru desa kan?
Terus kamu kecewa kan? Guru desanya sudah tua.
Biasa aja kali dah.
Justru bagus kalau gurunya udah tua.
Lebih pengalaman mendidik anak.
Anak. Nah, ini baru lucu atuh kum, Kang Dadang.
Aceng suka sama guru yang tua.
Kalau sudah ngobrol suka pada lupa waktu.
Aceng. Iya, Mak. Itu di rumah motor siapa?
Rumahnya siapa tuh, Mak?
Rumah siapa, Mak?
Mak, pertanyaannya sama kok Aceng boleh ngomong?
Mak, motor apaan, Mak?
Alah, nggak usah kura-kura dalam perahu.
Pura-pura tidak tahu.
Habis beli motor baru mau pamer.
Itu motor kita apa bukan?
Jangan pura-pura tidak tahu.
Tapi beneran, Mak, Aceng teh nggak tahu.
Kum, Doi, Dang, pulang duluan ya.
Kalau motor baru itu bukan punyanya Aceh.
Terus motor itu punya siapa?
Siapa sih yang naruh motor? Bikin bingung saja.
Ah, ayo cepetan.
Ada apa, Mak? Kang Aceng?
Ada orang taruh motor baru depan rumah saya.
Ya nggak tahu atuh, Tang.
Mak, tapi jangan-jangan itu motornya si Dadang, Mak.
Buat apa si Dadang punya motor dua?
Si Debbie kan belum bisa naik motor.
Kang, kita lihat yuk.
Kang.
Sus, sus, sus.
Jang, kamu ngapain sih nanti?
Kalau kamu ketabrak bagaimana? Tidak boleh kayak begitu.
Mau pada ke mana konvoy begitu, Kang Akum? Boy.
Ada orang naruh motor baru di depan pintu rumahnya Aceng atuh, Jang.
minggir minggir minggir
Bang, ikut.
Eh, Kang Ujang.
Kopinya belum bayar.
Nanti saya balik lagi, Ce.
Eh, Kang Idan.
Saya teh dari rumahnya Aceng, Ce.
Ada orang yang tidak dikenal naruh motor baru di depan rumahnya Aceh.
Yang benar, Kang.
Ya udah tuh kalau gitu saya permisi dulu ya, Kang.
Kok cepet bener pertemuannya?
Sudah selesai urusan bisnisnya.
Kalau sudah, kenapa wajahmu sedih?
Idan teh bukan sedih, Pak.
Kan Idan teh belum sembuh.
Si Aceng teh beruntung bener, Pak.
Ada yang nganterin motor baru ke rumahnya.
Barangkali punyanya dia itu mah.
Kalau motor dia, kenapa Mas Suha nggak tahu?
Sadaqallahul azim.
Tuti sudah semakin lancar baca Qurannya.
Sobri itu pasti senang kalau mendengar ini.
Masa sih, Pak Ustadz?
Kalau nanti dia SMS-an lagi.
Ketika dia jalan sama kamu.
Aku nggak usah cemburu.
Mau ke mana, Saum?
Mau ke rumahnya si Aceng.
Ada orang tidak dikenal.
Mengirimkan motor baru kepada si Aceng.
Iya, Pak Ustadz.
Saya mau menengoknya.
Punten buru-buru, Pak Ustadz.
Saya juga mau ke sana.
Tidak, tidak, tidak.
Saya tidak mau ketemu Suha.
Emangnya kenapa Pak Ustadz sama Oma Suha?
Tapi emangnya Pak Ustadz nggak kepo?
Saya kepo tapi masih kenyang.
Ih, ini pasti Pak Ustadz nggak ngerti bahasa gaul.
Kepo itu artinya penasaran.
Emangnya Pak Ustadz gak penasaran sama motor barunya Om Aceng?
Kalau aku mah kepo bingit.
Makanya sekarang aku mau pergi dulu ke rumahnya Om Aceng.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebenarnya saya juga kepo bingits.
Tapi ya sudahlah.
Kayak bau bingit.
Gak sangka tulisannya si Entut bener-bener.
Alhamdulillah.
Waalaikumsalam, Kom.
Om, mampir.
Ada yang ngirimin motor ke rumahnya Kang Aceng.
Ya emang motornya Aceng kali baru beli, Kom.
Kan Kang Aceng udah punya motor.
Mas Suha aja bingung.
Kayak gak tahu Dadang aja.
Ih, si Teteh.
Kan Kang Dadang juga udah punya motor.
Ya terus motornya siapa?
Teh, jangan-jangan ada orang kaya yang lagi bagi-bagi motor.
Tunggu ya, tunggu.
Ya udah atuh cepetan.
Kalau kita dapat juga motor.
Makanya saya teh pengen lihat. Ayo. Ayo.